Yang penting kamu tetap semangat ya, banyak latihan. Pa, Ma, Zahira ke kamar dulu ya.
Juara satu. Kamu juara satu. Juara satu dia.
Benar juara satu.
Zaira, kamu tadi bilang nggak menang.
Sekarang kamu juara satu.
Oh, pastinya Zaira merasa nggak enak karena menyaingi kakaknya, Mesya.
Kamu memang anak yang baik sekali, sayang.

Sampai ketahuan Mama Lea dan Kamesha.
Takut ketahuan gue dan mama.
Dasar anak kurang ajar nggak tahu diri.
Saya kan sudah bilang sama kamu.
Jangan sampai ketahuan papa kalau kamu tuh juara satu.
Supaya Mesya dimarahin.
Enggak, Ma, aku sama sekali nggak sengaja.
Zahira, lo itu cuma beruntung bisa menang.
Sekarang lo lihat ini ya.
aku mohon jangan kak aku mohon kak
Oke, gue berhenti.
Ma?
Gak usah sok sedih begitu.
Dengar ya baik-baik.
Jangan sampai ketahuan Papa.
Awas kalau ketahuan.
Bakalan terjadi sesuatu sama kamu dan mama kamu.
Dengar nggak kamu?
Aku juga udah biasa.
Non.
harusnya nona duin ke tuhan
Biar mereka tahu rasa.
Nggak.
kamu tau sendiri kendraka gimana

Aku juga gak mau kalau mama ikut terlibat.
Kamu gak usah khawatir, aku kuat kok.
Ya, kalau begitu, Non nggak boleh nangis.
Karena kalau Non nangis, mereka makin senang, mereka makin puas.
Berani gak sopan kamu sama Non Zaira.
Emangnya nggak ada kerjaan, Man?
Man, jangan bikin malu Bude dong, Man.
Tadi Arman itu bantuin aku.
Dia harus sopan sama Non, gak main pegang-pegang sembarangan.
Tinggal kamu.
Sopan yang sopan.
Galak banget sih kuntilanak.
Berani bilang Bude kayak kuntilanak.
Makin mirip nih sekarang.
Kayak gitu dong, Non. Senyum.
Malah ngerayu.
Maaf, Mbak, kebetulan belum ada lowongan.
Ya udah nggak apa-apa, Pak.
Disimpan aja surat lamaran saya ini.
Jadi kalau suatu saat Bapak butuh pegawai baru,
Telepon saya aja ya, Pak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Cincinnya tadi di sini kok nggak ada?
Jangan-jangan diambil sama orang yang pura-pura ngelamar kerja itu tadi, Bu.
Kenapa, Pak?
Mana, kembalikan cepat cincinnya.
Ya Allah, cincin apa-apa, saya sama sekali nggak ngambil apa-apa.
Jangan pura-pura ya.
Cincin itu hilang begitu kamu pergi.
Enggak, Pak. Demi Allah, saya sama sekali nggak ngambil cincin itu, Pak.
Pak, tolong jangan tuduh saya seperti ini dong, Pak.
Kamu gak mau ngaku ya?
Nanti di kantor polisi kamu pasti ngaku.
Saya sama sekali nggak mencuri.
enggak pak saya sama sekali gak mau
Apa cincin ini yang kamu cari?
Iya, Pak, betul.
Ini Pak cincinnya, betul.
Kamu berarti salah menuduh orang.
Cincin ini mungkin saja terjatuh di lantai.
Sama sekali tidak diambil oleh anak ini.
Jadi sekarang lebih baik lepaskan dia dan minta maaf.
Jangan dipegang terus tangannya.
Saya tadi salah nuduh, Mbak.
Terima kasih, Pak.
Kamu tidak apa-apa?
Makasih ya, Pak.
Kalau nggak ada Bapak tadi saya nggak tahu saya gimana nantinya.
Saya permisi, Pak. Assalamualaikum.
Mudah-mudahan aja di toko itu ada lowongan.
untung gak jauh bawa payah
Akhirnya gajian juga.
Gak ada salahnya aku beli makanan.
Buat Amira dan
Tek-tek, Man. Lagi hujan, Non. Iya, Man, aku tahu, tapi kamu tahu kan kalau aku suka banget sama mie tek-tek.
Mas, ini pesanannya.
Sudah saya tulis di bungkusannya, ya.
Kue tiaw goreng untuk Amira.
Bihun gorengnya untuk Utari.
Pesanan saya belum ada, Pak.
Saya mau pesen, Pak.
Saya pesan mie rebus, Kuahnya sedikit, telurnya setengah matang.
Kok bisa sama ya?
Iya, pesanannya udah sama ya, Pak?
Kebetulan banget, Pak.
Itu juga makanan favorit saya.
Maaf tadi saya lupa masukinnya.
Terima kasih, Pak.
Tapi Bapak ini kebetulan banget.
Pesan makanan sama persis dengan makanan favorit aku, Man.
Yang pakai telur setengah matang itu.
Saya jadi tersanjung punya selera makanan yang sama dengan orang seperti Non.
Mbak, jadi pesen nggak?
Iya jadi, Pak.
Waalaikumsalam.
ehh mereka tak presidente pada kehadirannya
Aku
Aku
Aku beliin makanan buat kalian.
Mas, ngapain sih beli makanan segala?
Aku baru dapat gaji.
Aku kan nggak pernah ngajak kalian makan di luar.
Jadi aku pikir.
Nggak ada salahnya.
Kalau aku bikin makanan buat kalian.
Ini kesukaan makanan kamu.
Terima kasih ya, Mas.
Amira lagi keluar, lagi cari kerja, Mas.
Ini pasti kamu.